Berakhirnya romantisme PDI Perjuangan dengan Presiden Joko Widodo beserta keluarganya.
Semua orang boleh mendaftar, kecuali Bobby.
Ada pendaftaran-pendaftaran di daerah-daerah.
Sumatera Utara kemarin melaporkan semua boleh mendaftar kecuali Mas Bobi.
Dari Solo tadi Pak Rudi juga sudah melaporkan untuk membuka proses pendaftaran.
Saat ditanya PDIP yang sudah menutup pintu untuk Bobby di Pilkada 2024,
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menegaskan,
Bobby sudah mendapat surat tugas dari partainya.
Untuk maju di Pilkada Sumatera Utara 2020.
Berpasangan dengan Ketua DPD Partai Golkar Sumatera Utara.
Musa Rajeksah alias Ijek.
Kalau Mas Bobi kan sudah mendapatkan surat tugas dari Partai Golkar.
Bersama dengan Wagub Ijek, sama-sama sudah mendapatkan surat tugas.
Dan Partai Golkar akan melakukan evaluasi.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Merespons kabar PDIP yang menutup pintu untuk sang ipar.
Untuk maju di Pilkada Sumatera Utara.
Gibran mengaku tak mempersoalkan penolakan PDIP itu.
Dan mengajak semua pihak untuk tenang saja.
Soal rencana Bobby maju di Pilkada Sumatera Utara dari Partai Golkar.
Gibran meminta hal itu ditanyakan langsung ke Bobi.
Artinya kan PDI sudah terbuka untuk siapa pun.
Tapi kecuali Mas Bobby itu gimana, Mas?
Ya, tenang aja. Artinya tetap bisa maju dengan partai yang lain, Mas?
Ya itu ditanyakan ke Bobby aja ya.
Sementara itu, Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Enggan berkomentar soal kabar PDIP yang menutup peluang dirinya.
Untuk maju di Pilkada Sumatera Utara.
Dan tidak ingin lagi membahas isu politik.
Pilkada Sumatera Utara akan dilaksanakan pada 27 November 2020.
PDIP sendiri mengaku sudah berkomunikasi.
Dengan tiga bakal calon gubernur di Pilkada Sumut.
Di antaranya Bupati Tapanuli Utara Nixon Nababan.
Wakil Ketua DPRD Sumut Rahman Syah Sibarani.
Tapi kita pengen tahu dulu nih responsnya publik terhadap kinerja seorang Bobby Nasution untuk skup Kota Medan.
Ya, saya kira ada nilai plus yang bisa diambil ketika Bobi menjadi wali kota di Kota Medan.
Di antaranya adalah kemampuan ia mengambil atau melobi pendanaan untuk pembangunan di Kota Medan.
Ini berkaitan dengan seberapa signifikan itu kan bisa dilihat dari proses pemimpin sebelumnya yang terkait korupsi segala macam.
Sehingga dalam rentang waktu 10 tahun itu tidak ada progres pembangunan yang cukup baik di Kota Medan.
Nah, kehadiran Bobi ini kemudian mampu melegakan persoalan itu.
Ada banyak dana yang turun di Kota Medan untuk pembangunan di kota.
Jadi responnya cukup baik begitu Anda sampaikan begitu ya, Bung Faisal?
Saya kira ya dalam konteks ini saya juga bisa mengapresiasi itu ya, karena melihat kejadian sebelumnya.
Tapi soal apresiasi atau keberterimaan publik tentang figur Bobi ini kan masih kontroversial.
Di antaranya adalah suara suara yang menyaksikan bahwa figur Bobi ini belum menunjukkan otentisitasnya sebagai figur politisi.
Prestasinya adalah tidak mampir ke KPK begitu kalau melihat dari apa yang sudah dilakukan oleh wali kota-wali kota Medan sebelumnya begitu ya?
Dalam konteks ini saya sendiri mengapresiasi dan bersyukur ya karena tidak ada lagi proses pembangunan yang tertahan di tengah jalan, di tengah periode karena wali kota tersangkut kasus korupsi dan sebagainya. Gitu.
Kemudian kita bergeser soal peta ini. Peta.
Politik jelang Pilkada Sumatera Utara setelah Bobby Nasution, menantu Presiden Jokowi ini tidak lagi dianggap sebagai kader PDIP.
Bagaimana petanya kemudian, Bung Faisal?
Ya, memang kan sejak pemilu kemarin kemudian memanasnya hubungan PDIP dan Jokowi ini kan kemudian berefek pada keluarganya ya.
Termasuk dalam hal ini Bobi di PDI.
Dalam posisi PDI itu sudah marah besar terhadap.
Terhadap Jokowi dan keluarganya.
Ini kemudian konsekuensinya adalah menolak 100% ya pendaftaran Bobi. Kalau apa ya?
Termasuk keinginan dia mendaftar di Pilkada Gubernur Sumatera Utara tahun ini.
Nah, poin ini kemudian diambil oleh Golkar yang memang sejak pemilu kemarin sudah memberikan mandat kepada Bobi.
Untuk bersungguh sungguh misalnya memenangkan.
Dua kemarin itu sekaligus keberhasilan itu diberikan surat rekomendasi sebagai calon gubernur.
Walaupun kita tahu bahwa yang mendapatkan surat itu tidak hanya Bobi saja.
Tapi juga ada ketua DPD Golkar yaitu Musa Rajekshah, mantan wakil gubernur Sumatera Utara sebelumnya.
Cuman peristiwa Lebaran kemarin itu menunjukkan bahwa.
Pertemuan di DPP itu kan menjelaskan kehadiran Bobi itu memang lebih kuat ya.
Bunyi rekomendasi Golkar itu untuk memilih Bobi Nasution ketimbang Musara Jeksa.
Karena Musa Rajekshah tidak hadir pada pertemuan itu, tidak terlihat.
Oke, kita bahas soal nilai begitu ya.
Tapi kalau misalnya bisa dilihat, apakah ini bisa menjadi keuntungan sendiri bagi seorang Bobby Nasution?
Yang juga merupakan menantu presiden untuk maju nanti di Pilgub Sumatera Utara.
Ya, selama Jokowi masih ruling di Jakarta.
Dan kemudian koalisi koalisi partai itu masih dia pegang.
Ini kan menjadi magnet saling mendapatkan insentif ya.
Saling tukar insentif di antara politisi di Jakarta.
Karena apa? Karena keputusan rekomendasi calon gubernur ini ada di DPP sepenuhnya.
Bahkan DPP tidak terlalu memerlukan suara atau saran saran dari daerah.
Keputusan bisa mereka ambil sepenuhnya.
Nah, ini bisa langsung ditukar atau dinegosiasikan dengan presiden.
Seperti apa misalnya soal bangunan koalisi ke depan.
Atau justru bisa juga dalam satu keadaan kemudian partai melihat bahwa presiden tidak begitu mengambil penuh ya.
Permainan politik di Jakarta, terutama karena waktunya tidak terlalu lama.
Dengan kehadiran presiden terpilih yang baru.
Ini menjadi hitung hitungan partai politik seperti apa yang harus dibincangkan di sana.
Dalam konteks ini Bobi ya, saya sampai detik ini kita bisa katakan dia sangat kuat untuk mendapat rekomendasi Golkar.
Bagaimana Bung Faisal dengan PDI Perjuangan?
Ini kan artinya kan ini merupakan kader PD Perjuangan dulu Bobby Nasution ya.
Pdi Perjuangan artinya kehilangan sosok yang potensial nantinya untuk melaju di Pilgub Sumatera Utara?
Ya, kita harus jujur juga mengatakan terang, kita katakan bahwa ini kehilangan bagi PDIP ya.
Kader potensial yang sangat kuat dan sangat kemungkinan besar.
Menang itu tidak mendapat dukungan atau tidak diterima di PDIP sendiri.
Tetapi riwayat PDIP dalam Pilgub Sumatera Utara ya dalam tiga gelombang.
Saya kira sejak tahun 2008 itu selalu punya calon yang sendiri.
Jadi PDIP ini adalah yang sangat kuat dalam mengusung kadernya sendiri.
Saya kira ada banyak juga pilihan pilihan kader mereka itu.
Meskipun kita tahu bahwa faktanya dalam tiga kali pilgub itu.
Belum pernah PDIP itu mengalami atau mendapatkan kemenangan di Sumatera Utara.
Ada beberapa nama itu yang bisa sudah dibunyikan di publik, diperkenalkan di publik untuk dicalonkan.
Saya kira itu bisa. Di antaranya kan ada Pak Edi Ramayadi, mantan gubernur kemarin itu.
Sangat kuat juga dicalonkan oleh PDIP saya lihat.
Oke, kalau begitu bagaimana dengan internal dari Golkar di Sumatera Utara sendiri?
Mengingat Bobby ini bukan kader.
Kemudian juga lebih banyak terkenal track recordnya dari PDIP begitu ya sebagai wali kota Medan.
Bagaimana penerimaan, apakah memang ada reaksi tertentu dari Partai Golkar Sumatera Utara?
Mengingat bukan kader Golkar, itu satu.
Tapi sudah diberikan surat tugas atau mandat, bahkan diberikan karpet merah oleh Partai Golkar untuk maju di Pilkada Sumut.
Ya, 2 mingguan ini kan fungsionaris atau pengurus di DPD itu kan menggelar konferensi pers yang itu kemudian memekikkan suara-suara protes.
Terhadap privilege yang diberikan Golkar kepada Bobi Nasution.
Mereka merasakan kader kader yang sudah berjuang, kemudian berkomitmen sepenuhnya untuk partai itu.
Tidak dianggap, tidak dihargai gitu kan.
Apalagi memang ketua DPD yang Golkar yang sekarang ini, Musara Jeksa itu kan punya elektabilitas yang sudah teruji ya.
Setidaknya dalam pilgub kemarin itu bersama Edi Ramayadi ya, pasangan mereka memenangkan pertarungan gitu.
Kemudian ruling dan figurnya juga sangat dihormati dan.
Keberterimaan publik juga sangat baik.
Dalam konteks ini saya kira kita bisa memahami kenapa para pengurus DPD Golkar itu memotifkan suara suara protes mereka.
Kenapa partai tidak mempertimbangkan kader mereka sendiri?
Apalagi record yang paling update itu kan keberhasilan DPD Golkar dalam hal ini di bawah kepemimpinan Musara Jeksa itu.
Mendapatkan suara terbanyak di.
Kemudian tambahan suara juga di DPR RI.
Kekecewaan ya dari internal Partai Golkar terutama di bawah kepengurusan dari seorang Musa Rajekshah atau Bung Ijek selama ini termasuk juga memenangkan suara Golkar di Sumatera Utara.
Nah, kemudian Anda bisa melihat Kak ini sebagai pertanda tidak baik dari internal Partai Golkar sendiri?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara konteksnya institusionalisasi partai politik.
Ini tentu menjadi presiden buruk begitu.
Bagi partai partai, apa pun partainya.
Jadi buat apa beraktivitas kan di partai kalau memang ujung-ujungnya.
Iya, dalam konteks kaderisasi ya.
Penguatan kelembagaan itu kan di antaranya adalah kaderisasi.
Kemudian kader itu sudah paham ide ide partai, visi misi segala macam.
Ini ada orang tiba-tiba mendapatkan privilege.
Kan begitu yang kita pahami.
Tetapi memang riwayat Partai Golkar dalam tiga gelombang pilkada itu kalau mencalonkan kadernya sendiri itu memang nggak pernah menang.
Nah, ini juga mungkin saya lihatnya menjadi pertimbangan juga bagi DPP.
Kalau memang kader sendiri pun diusung misalnya tidak menang, ini kan problematik kan.
Jadi biasanya Golkar itu digunakan.
Atau ditawarkan kepada tokoh lain yang tingkat electability dan acceptability-nya lebih tinggi dari kadernya sendiri. Gitu.
Bung Faisal, Jokowi ini kan kemarin kita tahu ya di momen Lebaran jalan-jalan ke Medan, ke Brastagi, ke Karo, di Sumatera Utara.
Bahkan Bobby juga sempat mencuitkan kalau lumayan capek nih mendampingi Presiden Jokowi dalam kunjungannya atau liburannya ke Sumatera Utara.
Apakah ini sebagai langkah Jokowi untuk mengkonsolidasikan melenggangnya sang mantu Bobby Nasution di Sumatera Utara?
Dan ini pola ini kan sudah pernah terjadi ketika Bobi mau nyalon wali kota Medan.
Ada dua kali kunjungan dalam catatan saya itu.
Sekaligus kalau kita masih ingat, Jokowi waktu itu mengkritik satu jalan kota yang rusak.
Di bawah kepemimpinan wali kota yang sedang ruling waktu itu.
Itu untuk memperkenalkan satu tokoh baru yang akan memimpin Kota Medan.
Selanjutnya kemudian kita tahu kan itu benar benar terjadi.
Nah, pola kali ini kunjungan 5 hari di Medan ini kan sangat signifikan.
Yang lalu kan Jokowi sudah ada kunjungan ke daerah Tanjung Balai di pesisir pantai timur.
Kemudian Labuan Batu juga sudah kunjungan.
Di Tabagsel, Tapanuli bagian selatan.
Jadi hampir semua wilayah sudah di Sumatera Utara ini sudah dikunjungi.
Karpetnya oleh Presiden Jokowi untuk Bobby ya.
Karena memang saya kira Jokowi dan publik juga merasa bahwa pengaruh Jokowi ini sangat sangat besar.
Terutama kalau kita bicara konteks Sumatera Utara, sangat sangat besar.
Jadi kehadiran Jokowi itu sangat penting untuk menguatkan posisi politik Bobi Nasution.
Di tingkat elit maupun di tingkat akar rumput.
Oke, jadi pola ini terus berulang ya.
Pengaruhnya Presiden Jokowi ia gunakan untuk konsolidasi mantu kali ini untuk Pilgub Sumatera Utara?
Oke, dan ini juga bisa dikatakan berhasil untuk menarik perhatian publik yang ada di Sumatera Utara.
Kalau kita lihat kan skupnya Bobby ini masih satu putaran juga.
Di wali kota kemudian masih kurang untuk lebih bisa mengenalkan untuk konsolidasi.